Apa susahnya lapor LHKPN tepat waktu dan akurat? Deputi Bidang Pencegahan dan Monitoring KPK Pahala Nainggolan Selasa siang menyampaikan kepatuhan nasional penyelenggara negara sejak tahun 2017 terus mengalami peningkatan. Pada 2020, tingkat kepatuhan nasional hingga
Tanggal 31 Agustus 2021 mencapai 96,7%. Namun ketika KPK menguji transparansi dan akuntabilitas dari 1.665 LHKPN periode 2018 Pengamannya, nah, tolong itu terpenuhi. Saya kira itu. Terima kasih. Tambahan
LHKPN yang kita lakukan pemeriksaan detail terhadap kebenaran isinya.
Banyak harta yang tidak dilapor.
Baik itu tanah, bangunan, rekening bank, maupun investasi lain.
Pada kesempatan yang sama, Ketua KPK Firli Bahuri menyampaikan dari hasil evaluasi KPK terhadap upaya pencegahan korupsi.
Yang salah satu indikatornya adalah ketaatan dan kepatuhan LHKPN.
Masih ditemukan banyak anggota DPR RI yang belum melaksanakan kewajiban tersebut.
Anggota DPR RI dari kewajiban laporan.
Sudah melaporkan diri 330 dan belum melaporkan 239.
Atau tingkat persentase laporan.
Terkait temuan tersebut, peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi,
Lusius Karus mengatakan hal ini tidak lagi mengejutkan.
Tidak adanya sanksi bagi penyelenggara negara yang tidak melaporkan LHKPN.
Menunjukkan kurangnya komitmen pada upaya pemberantasan korupsi.
Untuk urusan yang paling sederhana ini.
Anggota DPR tidak bisa menunjukkan komitmennya.
Bagaimana kita bisa bicara soal mimpi besar pemberantasan korupsi?
Kalau untuk hal yang paling sederhana ini saja.
Anggota DPR atau para pejabat umumnya tidak bisa tunjukkan ya.
Jadi ini soal komitmen, ini soal sikap, ini soal kesadaran.
Sementara itu, KPK mengatakan akan kembali menyurati pimpinan lembaga negara.
Guna mengingatkan kepada jajarannya untuk segera menyampaikan LHKPN mereka.
Adapun KPK mulai tahun ini akan lebih fokus untuk memperbaiki akurasi.
Atau kebenaran isi LHKPN yang disampaikan.
Arya Dita Utama, Andriawan Saputra, Jakarta.